Karya, oleh karena itu tidak bisa dilepaskan daripada harga diri, marwah, harkat dan martabat daripada Partai Golongan Karya. Oleh karena itu saya melalui kesempatan ini juga menghimbau kepada seluruh kader Partai Golkar untuk tetap dalam keadaan tenang, jangan terpancing dan terpengaruh dengan isu-isu.
Ketua Umum Bapak Setya Novanto untuk melakukan antisipasi terhadap segala kemungkinan yang akan terjadi, khususnya terhadap langkah-langkah politik yang dilakukan oleh orang-orang yang mungkin akan bisa memanfaatkan situasi ini. Tapi yang pasti bahwa insya Allah Golkar akan tetap solid, karena Golkar telah memiliki sebuah sistem di mana seluruh fungsi-fungsi telah dibagi habis oleh Ketua Umum sebagai yang terpilih di dalam forum Munas dan telah membagikan seluruh fungsi-fungsi partai kepada masing-masing daripada personal yang ada di Dewan Pimpinan Pusat Partai Golongan Karya. Oleh karena itu, kepada seluruh kader di seluruh Indonesia tetap dalam keadaan tenang. Mari kita ciptakan solidaritas dan solidaritas sehingga kita bisa bersama-sama menghadapi daripada hal yang dialami oleh Ketua Umum Partai Golkar. Saya kira itu. Kapan akan mengajukan pra-peradilan? Jadi Ya. Pra-peradilan kapan akan diajukan sebagai langkah hukum? Bagaimana? Pra-peradilan kapan akan diajukan? Oh, tadi Pak Sekjen sudah mengatakan bahwa menunggu daripada
Surat resmi penetapan Bung Setya Novanto sebagai tersangka yang telah dikeluarkan oleh KPK.
Tentu nanti di situ akan kita pelajari dasar-dasar pertimbangan secara hukum.
Ya, seperti apa, dan dari situ nanti akan kita lakukan langkah-langkah hukum.
Dan bisa jadi ada langkah-langkah lain juga nanti akan kita lihat.
Tetapi kita akan mempelajari.
Itu dulu. Saya ingin menyampaikan apa yang disampaikan oleh Ketua Harian tadi bahwa
Kebesaran Partai Golkar karena ada sistem yang kuat, ada sistem yang efektif.
Karena itu penetapan ketua umum sebagai tersangka tidak akan mempengaruhi kinerja.
Daripada DPP Partai Golkar sebagai sebuah lembaga yang dilakukan secara kolektif.
Itu saya kira. Dan kemudian yang kedua, pasti juga.
Olahan-olahan politik yang ada di luar tentang.

Kami ingin menyampaikan tadi, ya ada ketua umum, ketua harian.
Bahwa apa pun yang terjadi, posisi politik Partai Golkar tidak akan berubah.
Tetap konsisten untuk mendukung pemerintahan Jokowi JK.
Dan sekaligus konsisten pada keputusan Rapimnas tahun 2000.
Tetap mendukung Jokowi sebagai calon presiden pada tahun 2019 yang akan datang.
Jadi dengan demikian dilihat dari aspek organisasi.
Ketua harian sudah menjelaskan bahwa tidak ada apa-apa dan himbauan.
Dilihat dari aspek hukum, kita menunggu.
Ya, bagaimana keputusan resmi dari KPK tentang penetapan Bung Setya Novanto.
Dan dari aspek politik juga tadi sudah dikatakan bahwa tidak akan merubah.
Posisi politik Partai Golkar untuk mendukung ya pemerintahan.
Sekaligus mendukung Jokowi sebagai calon presiden 2019 yang akan datang.
Enggak ada, enggak ada. Kita akan bicara.
Jadi tidak akan ada Munaslub.
Saya tegaskan bahwa kita sudah melakukan Rapimnas.
Dan Rapimnas telah memutuskan bahwa kondisi apa pun dihadapi oleh partai,
Tidak akan ada Munaslub dan itu sudah merupakan sebuah keputusan.
Rapimnas itu adalah keputusan tertinggi di bawah Munas.
Nah, sehingga itu dan berlaku dan mengikat daripada seluruh kader.
Pak Novanto sampai kepada saatnya.
Kita menghargai asas praduga tak bersalah, tetap jadi ketua umum.
Tetap menghadap ketua umum sebagai asas praduga tak bersalah.
Kita sudah ada mekanisme, ada sistem itu. Ya.
Di DPR juga ada mekanisme, ada sistem, ada tata cara.
Pemberhentian tetap, pemberhentian sementara.
Pasti ada undang-undang yang mengatur tentang itu.
Jadi kita juga akan melakukan konsolidasi di fraksi Partai Golongan Karya.
Saya yakin bahwa Golkar dalam menghadapi musibah ini.
Di semua jenjang, di semua tingkatan insya Allah akan solid menghadapi peristiwa ini.
Dan kita menghargai daripada keputusan KPK.
Pak Ketua Umum tadi mengatakan saya akan patuh terhadap hukum.
Itu pernyataan Setia Novanto. Ketika mengisi kekosongan akan menunjuk PLT begitu, Bang? Karena tidak akan.
Tidak, tidak. Kan ada ketua harian, ada korbit-korbit, ada sekjen.
Fungsi-fungsi semua telah berbagi habis sesuai dengan tata kerja daripada.
Sudah ada juklaknya, sudah sistemnya.
Nanti akan kita.
oke cukup ya
Akan kita lihat sudah. Ya, oke, cukup ya. Oke, makasih. Ya udah besok lagi.
Ya, besok lagi. Ya, besok lagi, besok lagi.
Ya, Anda baru saja menyaksikan pernyataan terbaru.
Dari Ketua Harian Partai Golkar Nurdin Halid dan juga Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Mereka memberikan pernyataan di depan rumah kediaman pribadi Setia Novanto.
Seperti diketahui saat ini,
Petinggi Partai Golkar sedang berkumpul semua di kediaman Setia Novanto.
Sudah dikatakan tadi.
Yang pasti saya menggarisbawahi bahwa tidak akan ada Munaslub.
Artinya Setia Novanto akan tetap sebagai ketua umum.
Tadi disampaikan Nurdin Halid sampai ada keputusan yang ingkrah dari pengadilan.
Sampai semua proses hukum ini berjalan.
Sebagaimana mestinya.
Sampai keputusan terakhir.
Soal status hukum Setia Novanto ini didapatkan.
Kemudian ada juga pertanyaan.
Soal bagaimana dengan mekanisme di DPR.
Mekanisme di DPR.
Idrus Marham tadi mengatakan itu mekanisme di DPR.
Diserahkan kepada DPR.
Tapi yang pasti Setia Novanto masih tetap.
Menjadi ketua umum Partai Golkar.
Kemudian Sekjen Idrus Marham.
Mengatakan masih belum bisa.
Mengambil sikap apakah akan memberikan.
Atau akan mengajukan pra peradilan.
Atau tidak, karena sampai saat ini mereka masih menunggu.
Surat pemberitahuan resmi.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi yang
Yang menyatakan bahwa.
Setia Novanto menjadi tersangka.
Dan ada juga pernyataan.
Bahwa yang ini juga sangat menarik.
Bahwa Partai Golkar.
Rapimnas yang sebelumnya.
Yaitu memutuskan untuk tetap.
Berada di kubu pemerintah.
Mendukung pemerintahan Joko Widodo.
Dan Yusuf Kala.
Hingga nanti pemilu tahun 2019.
Dan Partai Golkar tadi juga sempat menyatakan.
Idrus Marham dan Nurdin Halid.
untuk tahun dua ribu sembilan belas